Dan ini masih dari Jakarta, Polres Metro Jakarta Selatan menetapkan pengemudi mobil yang menabrak apotek Senopati hingga menewaskan seorang penjaga keamanan sebagai tersangka.
Pengemudi bernama Putri Kalingga Hermawan telah ditahan dan terancam hukuman 6 tahun penjara.
Hingga Senin siang, sehari pasca diseruduk mobil minibus, Apotek Senopati di Jalan Senopati, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan ini belum beroperasi.
Bagian depan dan samping apotek masih ditutup tripleks.
Dari hasil penyelidikan dan pemeriksaan sejumlah saksi, unit kecelakaan Satuan Lalu Lintas Polres Metro Jakarta Selatan menetapkan pengemudi mobil bernama Putri Kalingga Hermawan sebagai tersangka.
Penyidik memastikan hasil pemeriksaan urin terhadap tersangka dan dua rekannya negatif, baik dari unsur alkohol maupun narkoba.
Menurut polisi, kecelakaan yang menewaskan seorang petugas keamanan apotek tersebut murni kelalaian tersangka.
Tersangka yang bermaksud menginjak pedal rem malah menginjak pedal gas hingga kendaraan terus melaju meski sebelumnya sudah menabrak trotoar. Jadi pelaku tabrakan atas nama PKH sudah kita tetapkan sebagai tersangka berdasarkan dari pembuktian bahwa memang berdasarkan dari kronologi juga bahwa PKH ini pada saat mengemudikan kendaraan, pada saat dia berbelok, yang seharusnya pada saat dia berbelok berpelan harusnya, ini malah bukan menginjak rem tetapi menginjak pedal gas yang akhirnya terjadi kecelakaan lalu lintas.
Menyebabkan satu orang meninggal dunia. Sebelumnya, Apotek Senopati ditabrak kendaraan minibus pada Minggu dini hari kemarin.
Selain menghancurkan bangunan apotek, insiden itu juga menewaskan seorang penjaga keamanan bernama Acep Kamil, warga Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Tersangka akan dijerat pasal 310 ayat 4 Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan tentang kelalaian yang menyebabkan orang lain meninggal dunia dengan ancaman hukuman 6 tahun penjara.